Ratusan orang berbondong-bondong menuju sebuah sekolah di Makassar untuk mengadopsi anak-anak korban gempa bumi dan tsunami Palu.
Hal ini meresahkan pihak sekolah ataupun pengungsi lantaran kabar tentang adopsi tersebut tidak benar alias hoax.
Taman Kanak-Kanak dan Sekolah Dasar Yayasan Akar Panrita Maminasata Antang Manggala ini.
Menarik perhatian masyarakat Makassar lantaran menampung 116 korban gempa dan tsunami Palu.
Empat orang di antaranya anak-anak, 31 orang perempuan dewasa, dan seorang laki-laki dewasa.
Masyarakat pun sempat mendengar kabar bohong tentang anak-anak ini yang siap diadopsi.
Kabar yang tersebar cepat lewat media sosial itu meresahkan pengelola yayasan ataupun keluarga anak-anak.
Bahwa mereka pihak yayasan yang akan mengambil semua pengungsi yang ada di sini.
Akan pokoknya mengurus semua perlengkapan pengungsi.
Tidak ada yang namanya mau diadopsi.
Pihak keluarga berharap anak-anak mereka tetap tenang dan berterima kasih kepada pihak yayasan yang membantu mereka dengan baik.
Saya kalau pulang kampung ke Jawa kan biasanya belum tahu mau apa, mau ini.
Sementara saya punya anak, sementara suami saya juga belum ada kabarnya.
Karena yayasan sini kan sudah sangat.
Baik hati sama kami.

Janji akan menyekolahkan anak-anak. Belajar mengajar aja. Dan memang saya rasakan bagaimana baiknya pengurus-pengurus yayasan ini.
Sementara itu, sekolah akan kembali diaktifkan seperti sedia kala mulai pekan depan.
Murid taman kanak-kanak dan 66 siswa sekolah dasar akan kembali mengikuti proses belajar secara normal.
Mereka akan digabungkan dengan anak-anak korban gempa dan tsunami.
Kondisi ini menyebabkan pengungsi harus dipindahkan ke lokasi penampungan baru.